Ibu udah telepon ayah kok.
Nggak keberatan.
Jangan mau Bu Sun.
Mereka ini bukan orang baik.
Ibu nggak percaya.
Tanya sama siapa?
Orang gak ada siapa-siapa kok.
Nih, sama Om Jin.
Marah aja dah. Hehehe.
Dia mengeluarkan senjata pamungkas.
Aku harus kabur.
Jangan pegang.
Oh, tenang aja.
Nanti juga datang sendiri.
Balik lagi kan?
Gini-gini, Om Jin pernah jadi kapten.
Di kesebelasan kerajaan jin.
Betapa malang nasibku semenjak ditinggal ibu.
Oh, ibunya udah nggak ada ya?
Terus emang bapaknya ke mana?
Ayah tiri hanya cinta kepada ibuku saja.
Dia udah gak punya orang tua.
Bos Jun udah nyimpen teko di tempat aman kan?
Tenang aja, Om Jin.
Tekonya udah aku simpen di tempat yang aman.
Emangnya kenapa sih?
Soalnya radar dalam kepala Om Jin.
Memberikan sinyal bahwa ada jin lain.
Yang menginginkan Om Jin masuk ke dalam teko.
Dan mengembalikan Om Jin ke kerajaan Jin.
Om Jin gak mau.
Om Jin lebih baik di sini menjaga Bosun main sama Bosun.
Kita diusir dari kontrakan.
Semenjak orang tua kita meninggal.
Terus sekarang tinggal di mana?
Langit sebagai atap rumahku.
Dan bumi sebagai.
Aku suruh tinggal di sini aja sementara waktu kali ya.
Daripada terlantar di jalanan.
Kalau gitu kalian tinggal di sini aja.
Masuk dulu yuk.
Karena sekarang dalam bahaya, lebih baik Bos Jun masuk ke dalam rumah sekarang. Oke.
Iping, kalau lama-lama kita di sini, badan bisa gemuk nih, ada ngurusin kita.
Kenyang. Di mana-mana kalau habis makan tuh emang kenyang. Kalau haus minum. Bawaannya bobo. Bahasa ibu, kuping kayak kebo. Kalian pasti tuyul kan? Enggak. Kita anak yatim, Upin yatim, Iping. Iping juga sama kayak dianya. Kita berdua anak yatim. Bohong kalian.
Waduh, makanan segini banyak bisa dihabisin semua. Ini sih bukan manusia ini. Hah, ini pasti tuyul ini.
Kenapa nangis? Ibu, masa Uping sama Iping dibilangin sama dia anak.
Jun, kamu kenapa ngomong kayak gitu sih? Enggak, Bu. Keceplosan. Bos Jun.
Terus terang aja sama ibu bilang kalau ini dua tuyul. Uping sama Iping sementara tinggal sama
Kita. Ibu udah telepon ayah kok, ayah nggak keberatan. Jangan mau, Busun, jangan mau. Jangan, Bu.
Mereka ini bukan orang baik.
Kamu gak boleh ngomong kayak gitu ah.
Ibu nggak percaya.
Orang gak ada siapa-siapa kok.
Nggak tanya sama siapa-siapa, Bu.
Nggak jadi deh.
Nggak jadi gimana?
Rumah ini auranya aura jin.
Kok nggak ada jinnya ya?
Ke mana Pangeran Jin?
Perempuan ini kan manusia.
Tapi kok baunya kayak jin?
Padahal jin aja nggak kayak gini baunya loh.
Dunia ini memang sudah kebalik ya.
Nggak kayak manusia ini.
Prengus kayak wedhus.
Opi bersin ya tadi? Loh.
Yang bersin itu Momi.
Mommy yang bersin.
Waduh, ini main ludruk.
Tapi waktu Momi bersin.
Kok kayak ada yang bersih lagi ya?
Bukan orang jahat.
Anak kecil kan.
Jujur, kita butuh kasih sayang.
Orang lucu begini, unyu-unyu begini.
Masa dibilang orang nggak baik?
Gimana sih kamu, Jun?
Lihat, gak mungkin kan?
Kamu ini suka aneh deh.